Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, menanggapi adanya deklarasi sekelompok masyarakat di Jakarta.
Yang mendukungnya maju sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Risma menyatakan menjadi gubernur DKI Jakarta adalah amanah yang berat.
Tri Rismaharini angkat bicara terkait mengalirnya dukungan agar dirinya maju mencalonkan diri sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Risma mengatakan menjadi gubernur DKI Jakarta adalah amanah yang sangat berat.
Risma juga berani bersumpah kalau saat ini dirinya tidak bernafsu untuk maju mencalonkan diri sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Sampai saat ini Risma menegaskan jika dirinya ingin tetap menjadi wali kota Surabaya.
Menurutnya masih banyak PR di Surabaya yang belum diselesaikan.
Saya kan di tataran saya sudah sampaikan. Sekali lagi ini kan hubungannya dengan Allah, dengan Tuhan ya.
Ini nggak mudah jabatan itu.
Teman-teman boleh percaya, boleh tidak.
Saya bersumpah demi Allah sudah.
Aku tuh ndak pernah, jangankan itu.
Aku ndak pernah berdoa, berani berdoa untuk milih aku jadi kemarin itu pun.
Nah sekarang juga.
Karena itu berat amanah ini.